Gue udah nebak kalau Adrian yang bakalan menang. Bahkan.
Kalau mau jujur, sebenarnya emang Adrian pantas bawain lagu itu. Tapi apa gue salah kalau gue nggak rela lagu yang gue ciptain untuk
Lia dibawain sama cowok yang sepertinya Lia suka. Lang, lo tuh kenapa sih? Lo mau biarin si Adrian menang gitu? Hah? Lo mau biarin Adrian nyanyiin lagu lo?
Aku itu semua itu bohong.
Mereka itu nggak harmonis.
Setiap kali di rumah aja.
Pasti berantem mulu.
Harusnya kita itu bangga.
Masih punya keluarga yang lengkap.
Nasibnya papa.
Masih punya ibu.
Coba kalau misalkan kamu lihat di luar sana.
Banyak anak-anak yang di pinggir jalan itu.
Ya mungkin mereka nggak tahu papanya siapa.
Sekarang kamu jangan nangis lagi ya.
Sial benar nasib gue.
Udah gue bunting keluar nikah.
Baik, ternyata dia matre.
Ibu jangan nangis lagi ya.
Walaupun bapak tuh jahat sama ibu.
Tapi ibu masih ada Ayu.
Kalau misalnya kita sama-sama.
Masalah kayak apa pun bisa kita hadapin.
Pin.
Ibu jangan nangis lagi ya.
Udah, jadi peluk-pelukan gini sih. Kayak sinetron aja.
Mendingan lo masak deh ke dapur sana. Gue udah lapar nih.
Tadi kamu nyemir dapat berapa?
Ya dikit, Kak. Habisnya lagi sepi.
Oh, pelanggan lagi dikit ya?
Dapat banyak, Kak.
Dapat banyak? Wah, asik dong.
Kalau gitu nanti aku mau minta sama ibu aku supaya kita dimasakin masakan yang enak.
Ibu kok matanya merah, sembab kayak habis nangis?
Enggak, Ibu nggak apa-apa kok.
Tadi abis jalan lama terus kelilipan perih mata ibu.
tapi sekarang udah gak apa apa
Apa? Jangan pernah.
Berdasarkan pengamatan kami, Pak, peserta yang satu ini menyanyi sangat bagus sekali, Pak.
Dan tampangnya anak ini juga komersil.
Saya yakin album kita bisa meledak.
Jadi sekarang cepat umumkan pemenangnya.
Saya mau proyek ini segera dilaksanakan dengan lancar dan cepat.
Baik, Pak, akan saya lakukan, Pak.
Nah, kalau yang ini kan 2 ditambah 2 sama dengan
4. Nah, berarti yang B. Bisa kan?
Kamu ini 1 ditambah 1 sama dengan
Lu tuh apa-apaan sih? Lu nggak ngeliat gue lagi ngajarin anak-anak?
Nih, lihat nih. Lo lihat sendiri deh.
Lo menang lomba kemarin. Lo juara satu, lihat dong.
Lo bakalan rekaman bawain tuh lagu.
Eh, selamat ya.
Eh, tuh, lihat dong.
Adrian menang tau.
Gak?
Lang, ini beneran nggak bisa dipercaya, Lang.
Masa tiba-tiba si Adrian sih yang menang? Hah?
Padahal kan udah jelas, suara gue itu jauh lebih bagus daripada si Adrian.
Udah gitu tampang gue juga lebih bagus daripada dia.
Dari awal gue udah nebak kalau Adrian yang bakalan menang.
Bahkan kalau mau jujur, sebenarnya emang Adrian pantas bawain lagu itu.
Tapi apa gue salah?
Kalau gue nggak rela lagu yang gue ciptain untuk Lia dibawain sama cowok yang sepertinya Lia suka.
Lang, lo tuh kenapa sih?
Lo mau biarin si Adrian menang gitu? Hah?
Lo mau biarin dia nyanyiin lagu lo? Iya.
Ayo dong, lu jangan diem aja lah.
Pokoknya nanti kalau misalnya Kak Adrian udah rekaman sampai lagu udah beredar, kita beli CD-nya yuk.
Ini makanannya udah siap nih.
Mau ambil ubi rebus dulu.
Siapa yang mau ubi rebus?
This, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting